Kisah heroik di tengah bencana di Sulawesi Tengah masih terus ramai dibahas di lini masa.
Salah satunya kisah Antonius Agung, awak menara kontrol yang memandu pesawat terakhir lepas landas.
Sebelum gempa mengguncang Palu pada Jumat pekan lalu.
Mendiang Agung bahkan dikenang sebagai malaikat pelindung para kru dan ratusan penumpang pesawat tujuan Makassar itu.
Batik Air menjadi pesawat terakhir yang lepas landas di Bandara Mutiara Sis Al Jufri.
Sesaat sebelum gempa terjadi Jumat petang.
Semua tak lepas dari dedikasi mendiang Antonius Gunawan Agung, awak menara kontrol Airnav.
Yang memandu pesawat yang dipiloti Kapten Rico Seta Mavela terbang menuju Makassar.
Kabar gugurnya Antonius Gunawan Agung setelah memandu pesawatnya tak ayal membuat haru sang pilot.
Kapten Rico Seta pun mengucapkan bela sungkawa melalui akun Instagramnya.
Bagi Riko, Agung adalah malaikat pelindung.
Ya, kenapa saya di testimoni saya bilang dia adalah my guardian angel.
Pengatur udara itu harus memastikan saya memiliki landasan yang clear untuk kita take off.
Terus yang kedua, memastikan bahwa saya benar-benar airborne safely.
Karena kalau saya terjadi pembatalan take off, karena hanya komunikasi dengan ATC saja.
Yang bisa terjadi untuk misalnya butuh pemadam kebakaran, ambulans.
Karena komunikasi itu dengan pengatur udara sangat penting.
Yang menentukan keselamatan juga dia.
Kenapa yang saya dengar dari pihak Palu bahwa dia menanti sampai benar-benar saya airborne baru dia.
Dan itu katanya waktu nunggu saya memang sudah goyang.
Tapi atap belum rubuh gitu yang saya terima dari grup.
Dalam akun Instagram yang sama, Kapten Rico Seta sebelumnya juga sempat merekam gerakan gelombang air laut naik ke daratan dari ketinggian 1.500 kaki.
Saat pesawat akan lepas landas, Riko menyatakan sudah merasakan getaran di landasan pacu.
Sang pilot pun menjadi saksi detik-detik saat bangunan menara kontrol Airnav Bandara Mutiara Swiss Al Jufri ambruk.
Tak lama sesudah pesawatnya lepas landas.
Dan kini sudah bergabung di studio CNN Indonesia, Kapten Pilot Rico Seta Mavela.
Sosok yang terakhir berkomunikasi dengan mendiang Antonius Gunawan Agung saat gempa mengguncang Palu pada pekan lalu.
Selamat pagi menjelang siang, Cap. Terima kasih sudah datang di studio CNN Indonesia.
Selamat pagi, shalom.
Apa kabar hari ini, Kapten? Baik,
Puji Tuhan baik.
Saya tentu tidak bisa membayangkan ya, tentu ada banyak sekali hal yang diingat tanpa untuk mengorek-ngorek kalau bisa kita katakan mungkin trauma.
Apa yang paling diingat oleh Kapten Rico?
Yang saya paling ingat itu memang kejadian itu saya tidak tahu kalau itu gempa.
Yang membuat saya shock adalah pada saat sampai di Ujung Pandang.
Itu saya dilaporkan ada gempa yang begitu hebat, kemudian saya telusuri ke belakang.
Ternyata take off saya dengan gempanya bersamaan.
Bahkan tadi saya habis dari acara sebelum ini, itu gempa malah sebelum waktu itu sudah mulai berjalan gitu loh.
Kemudian saya lihat waktu-waktu saya mundur, saya itu 3 menit sebelumnya, itu yang membuat saya sebetulnya malah kaget.
Wow, kami diluputkan dalam fraction of
Gitu loh. Itu yang membuat saya sangat takjub dan saya melihat kebesaran Tuhan di situ.
Itu artinya memang komunikasi terakhir dengan ATC di Palu adalah saat lepas landas itu?
Saat lepas landas itu yang paling akhir saya dengar.
Dan itu memang Batik 6231 runway 33 clear for take off, cuman itu aja.
Dan tidak bisa, terus di atas saya panggil-panggil udah nggak bisa lagi.
Ya, memang sudah tidak ada komunikasi.
sudah tidak ada komunikasi
Memanggil ATC memang saat
Itu karena kapten tahu ada hal yang tidak beres di Bandara Palu?
Atau memang itu satu standar?
Standar prosedur yang harus dilakukan, dia akan mengarahkan saya ke mana.
Cuman dalam ketinggian tertentu kok saya belum dipanggil.
Akhirnya saya inisiatif untuk panggil.
Gitu. Oke, jadi memang sudah.
Memang saya nggak tahu.
Cuman waktu meluncur itu detik-detik terakhir sebelum saya airborne itu pesawat memang bergerak ke kanan, bergerak ke kiri.
Tapi tidak terlalu signifikan.
dan akhirnya karena performance pesawat bagus parameter itu tidak terlalu
Karena performance pesawat bagus, parameter bagus, kami continue dan.
Saya nggak melihat suatu keanehan, tapi saya sudah.

dan saya tidak melihat sesuatu keanehan
Ya curiga.
Tadi saya pikir ke belakang, kok pantesan saya disuruh buru-buru setelah melihat.
Suruh buru-buru dalam hal memang ada tim dan kru yang menginformasikan.
Oke, jadi buru-buru adalah seperti ada panggilan sendiri dari firasat begitu ya?
Ya, jadi itu saya bilang sekali lagi itu bukan firasat.
Tapi memang saya mendengar suara Tuhan berbicara melalui Roh.

Yang tadinya kami ingin foto bersama itu saya cancel semua.
Akhirnya kami organize semua ground handling untuk mempercepat penerbangan ini.
Jadi itu yang split of second pas di atas saya baru connect.
wow pantesan tadi kok saya merasakan hal yang aneh gitu
biasanya saya lepas landas di landasan saya bisa merasakan apakah ini landasan ini yang bagus
Biasanya saya lepas landas di landasan, saya bisa merasakan apakah ini landasan ini yang
Kurang baik apa tidak, cuma pergerakannya sangat tidak seperti biasanya.
Dengan gerakan yang berbeda.
Tapi saya masih menganggap itu oh mungkin bukan gitu ya.
Dan baru berkomunikasi lagi dengan ETC Makassar.
Makassar setelah ketinggian 14.000 kaki.
Oke, dan komunikasinya langsung berbicara soal ada bencana itu atau Perbincangan? Oh, tidak.
Dia langsung mengizinkan saya untuk continue ke Makassar.
Ada berapa penumpang pada saat itu, Cap?
Penumpang kalau nggak salah 141, krunya 7.
Jadi memang tidak bisa membayangkan.
Kapten sendiri telah menuliskan di Instagram berapa detik tidak mengikuti.
Dan juga tidak terbang sesuai dengan waktunya.
Mungkin ada hal yang lebih buruk.
Saya tulis di situ agak sedikit kebanyakan itu waktu 30 second.
Even 5 to 10 seconds saya terlambat mundur atau take off.
Saya mungkin terjadi.
Sedang kecepatan tinggi di landasan pacu.
Kemudian gempa itu pada saat peaknya ya.
Di 7.4 pada saat tower itu rubuh mungkin itu bisa mengakibatkan bahaya.
Dan kita nggak tahu bencana apa yang akan kita alami di landasan pacu itu.
Jadi memang soal penerbangan tentu butuh ketepatan untuk lepas landas.
Sampai akhirnya benar-benar terbang sempurna ya.
Lalu, Cap, itu artinya jika Kapten sendiri tidak mengetahui ada bencana di Bandara
Penumpang pun juga tidak mengetahui sama.
Tahu, saya datang pun katanya siang sudah ada gempa.
Saya pun nggak ada yang menginformasikan gitu loh.
Kalau ada gempa, terus saya pikir, oh ya sudahlah.
Saya pikir semua normal, cuaca bagus gitu.
Akhirnya kami continue normal operation aja.
Hingga akhirnya terjadi kejadian seperti ini ya.
Jadi intinya tidak ada kepanikan, tidak ada penanganan-penanganan khusus.
Begitu dalam penerbangan saat itu ya?
Viral gambar, kemudian videonya kami gunakan juga sebagai jurnalis sebagai bahan acuan.
Itu proses yang natural saja kemudian Kapten melihat ada fenomena yang berbeda saat itu?
Natural, saya masih nggak beranggapan itu tsunami atau gempa.
Karena saya lihat kok memang aneh di laut ini kok ada bundaran-bundaran mulai membesar.
Saya pikir ada proyek reklamasi atau apa.
Tapi saya perhatikan, tapi di situ saya minta.
Pertama first officer saya untuk memvideokan, cuman dia nggak bisa ngambil bawah.
Akhirnya saya ambil gitu loh.
Saya lihat apa sih ini kok ada di beberapa tempat sepanjang pantai.
Terus makanya kalau tahu itu tsunami akan saya video lebih lama lagi karena itu hanya durasi 11.
Tapi saya menyaksikan setelah saya lihat sekarang apa yang terjadi.
Saya menyaksikan memang dengan mata kepala sendiri itu bundaran-bundaran atau besar itu seperti yang di TV itu membesar, membesar.
Dan ternyata tsunami.
Dan itu sangat sangat memukul saya pada saat itu.
Iya, semua orang juga begitu mendengar informasi dan juga kabar duka dari Agung ya sebagai petugas ATC juga sangat-sangat ya terkejut.
Sekaligus juga merasa ini adalah sebuah keajaiban untuk penumpang dan juga kapten sendiri.
Dan terkait juga soal situasi, itu artinya tadi Kapten bilang cuaca pun tidak berpengaruh.
Tidak ada hal yang janggal di sana.
Cuman angin
cuman angin kencang aja
Iya, cuma itu.
Nggak ada yang janggal, nggak ada apa pun.
Burung-burung terbang apa pun juga tidak ada.
Semua baik-baik saja.
Terakhir, Kapten, bencana ini memang tidak bisa kita pungkiri ya, Indonesia punya struktur yang mungkin saja menjadi tanda kutip swalayan bencana.
Ada banjir, gempa bumi, dan semua bisa menghadapi itu semua.
Apa saran Kapten untuk kita semua menghadapi?
Hal-hal waktu-waktu yang sangat genting pada saat bencana, utamanya untuk penerbangan dan juga penumpang.
Untuk pada dasarnya ini adalah pelajaran untuk kita bersama.
Untuk sudah harus prepare dari sekarang segala pengetahuan, segala istilahnya equipment, obat-obatan disiapkan, barang-barang berharga disiapkan di tempatnya sendiri.
Di rumah, baik di rumah atau di kantor, di mana istilahnya membuat sesuatu itu accessible.
Sehingga Anda bisa escape, Anda harus hafal.
Masuk gedung dicari di mana exitnya.
Masuk ke pesawat di mana ada exitnya.
Masuk ke suatu ruangan di mana contoh pemadam kebakaran, fire extinguisher.
Itu semua kita harus sadar diri, sadar bencana.
Jadi kita aware kalau ada apa-apa, alat-alatnya sudah siap.
Untuk kami-kami yang di dunia penerbangan pun sudah melakukan itu, sudah mempersiapkan kalau ini terjadi karena sudah ada drillnya gitu.
Kami memang secara general bangsa Indonesia harus banyak belajar.
Harus rajin menggoogle, rajin mempelajari gimana bersembunyi di bawah meja atau bagian perlindungan-perlindungan itu.
Jadi mitigasi bencana itu sangat.
Harus sudah di luar kepala.
Baik, terima kasih Kapten Pilot Riko Seta Mavella sudah sempat hadir di CNN Indonesia Breaking News. Tentu.
Itu menjadi salah satu pembelajaran ya, sekaligus juga kisah inspiratif untuk Anda terkait dengan kisah heroik.

Informasi tadi sekaligus menutup Breaking News Indonesia hari ini.
Saya Daniar Ahri, terima kasih dan selamat siang. CNN Indonesia Breaking News.